Ya, pasca penemuan limbah radioaktif, yang masih terus menjadi pertanyaan ini adalah dari mana limbah radioaktif ini berasal.
Dan kita sudah terhubung melalui Skype dengan Kepala Badan Tenaga Nuklir Nasional periode 2012-2018, Bapak Jarod Wisnubroto.
Selamat malam, Bapak.
Selamat malam, Mbak.
Iya Pak, tadi sudah kita coba paparkan ya Pak ya kemungkinan-kemungkinan sumber dari cesium.
137 atau potensi-potensi hal-hal yang bisa mengandung cesium.
Tapi sampai sekarang masih menjadi pertanyaan nih Pak, kenapa kok bisa ada di tanah kosong begitu yang ada di area perumahan?
Menurut Bapak potensinya ini kira kira dari mana ya Pak asalnya?
Kalau kita lihat temuan yang dilakukan oleh Bapeten, maka kemungkinan besar itu berasal dari pemanfaatan industri.
Ya kan tadi Mbak tadi juga.
Sudah cerita di industri untuk apa saja, paling sederhana untuk tebal, pengukuran tebal kertas misalnya.
Kalau orang yang suka ngerokok itu untuk mengukur densitas rokok, tembakau, dan lain sebagainya.
Nah, kok bisa sampai situ? Itu menjadi pertanyaan juga.
Apalagi ada di perumahan Batan Indah, gitu kan.
Ada beberapa kemungkinan, misalnya orang yang lalai, misalnya mereka mau melimbahkan sumbernya ke PTLR.
Tadi Mbak juga nyebut BTLS.
Kemudian secara sengaja atau tidak sengaja, kemudian mungkin bisa jadi nggak sengaja, kita tidak tahu.
Kemudian tercecer di tanah tersebut bisa.
Itu menjadi salah satu opsi.
Tetapi bisa jadi yang lain juga, misalnya memang orang punya keinginan kriminal.
Kriminalnya itu ya apa namanya dalam hal bisnis sumber radioaktif misalnya.
Kemudian dia menyimpannya lalai.
Kemudian tercecer juga seperti itu bisa jadi.
Atau unsur yang bisa jadi itu pencurian.
Orang mencuri tidak tahu bahwa itu sumber.
Ternyata kemudian, oh ini ternyata sumber radioaktif juga tercecer juga bisa.
Jadi masih ada banyak kemungkinan.
Tapi yang jelas itu kemungkinan dari industri.
Ini berpotensi ya Pak ya untuk kemudian menjadi salah satu potensi atau sumber begitu ya.
Untuk keberadaan industri ini?
Ya Pak, selanjutnya ini adalah apa Pak yang harus dan sebaiknya dilakukan untuk kemudian mengantisipasi bahayanya ini bisa tersebar kepada masyarakat yang tinggal di perumahan Batan Indah ini terutama?
Yang pertama adalah sumber tadi adalah sumber yang punya ukuran.
Tadi Mbak cerita paparannya.
Kalau saya menggunakan istilah ukuran yang lebih modern, yaitu ukurannya, mohon maaf saya kenalkan apa disebut sievert.
Sievert adalah ukuran untuk radiasi, itu biasanya hampir sama dengan rad.
Rad itu satu rad sama dengan 0,01 sievert.
Biasanya kita menggunakan sievert.
Tadi kan dikasih tahu bahwa bisa menimbulkan kematian atau kanker.
Tapi saya harus menyampaikan, misalnya ukurannya 10.000 milisievert, 10.000.
Milisievert ya, mohon diperhatikan.
Itu bisa menimbulkan kematian dalam beberapa minggu kalau orang terkena cesium tadi.
Tetapi kemudian kita harus dilihat apa yang kita temukan di Batan Indah itu ukurannya mikrosievert.
Jadi kalau saya katakan meskipun orang nuklir atau orang keselamatan radiasi itu cukup paranoid juga.
Pokoknya mikro pun harus kita bersihkan.
Meskipun potensi tidak sebesar orang takutkan.
Menimbulkan kematian atau kanker.
Jadi kira-kira sekarang kalau saya dengar dari update terakhir itu 20 sampai 30 mikrosievert.
Jauh sekali jadi kemungkinan untuk menimbulkan kanker atau kematian.
Karena kemungkinan pertama terjadi kanker itu pada ukuran 100 milisievert.
Kalau 10.000 tadi kematian dalam beberapa minggu,
Milisievert itu sudah punya potensi menimbulkan.
Kanker. Nah, kalau ini ukurannya mikro, ya otomatis kemungkinan terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan cukup kecil.
Namun demikian kita harus mengukur.
Bagaimanapun juga itu adalah suatu hal yang ilegal.
Itu ada sumber yang terbuang di situ dan punya potensi mencemari lingkungannya.
Pak, berarti apa Pak kemudian yang harus kita lakukan, Pak? Ya.
Jadi apa yang sebaiknya dilakukan?
Yang harus dilakukan adalah pertama Bapeten.
Bapeten melakukan investigasi karena dia punya database.
Database-nya itu yang menggunakan cesium 137 itu di mana saja, perusahaan apa saja.
Itu bisa mempersempit gerakan.
Kedua, apa yang dilakukan sekarang adalah mengambil seluruh tanah dan vegetasinya.
Dari lokasi kemudian dipindahkan ke Batang Serpong dianggap sebagai limbah.
Dalam beberapa hari maka itu bisa dianggap bersih dan normal.
Itu untuk mengurangi potensi resiko.
Terjadinya apa ya yang kita tidak inginkan terhadap warga.
Terima kasih banyak Pak Jarod sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih atas informasi Anda, Pak.